Menjawab keresahan masyarakat kecil terkait dengan pengampunan pajak,
Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan telah menerbitkan
Peraturan Dirjen Pajak Nomor 11 PJ 2000.
Tentang pengaturan lebih lanjut mengenai pelaksanaan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2016.
Tentang pengampunan pajak.
Dalam peraturan tersebut, masyarakat dengan penghasilan tidak kena pajak.
Sebesar 4,5 juta rupiah per bulan tidak perlu mengikuti pengampunan pajak.
Golongan masyarakat yang masuk dalam rentang penghasilan tidak kena pajak tersebut.
Adalah buruh, pembantu rumah tangga, nelayan, petani pensiunan, dan warga negara Indonesia.
Yang tinggal di luar negeri lebih dari 183 hari dalam setahun.
Serta tidak mempunyai penghasilan dari Indonesia.
Apakah kalau mereka tidak ikut amnesti nanti kena sanksi?
Jawabannya adalah sanksi pasal 18 ayat 2 di dalam Undang-Undang Tax Amnesty.
Yaitu nilai harta tersebut diberlakukan sebagai penghasilan pada saat ditemukan oleh wajib pajak.
Tidak berlaku bagi masyarakat atau subjek pajak yang telah saya sebutkan di atas.